Mengoleksi uang menjadi cara Zulkifli memahami tanah air dari masa kerajaan, penjajahan hingga
Kemerdekaan. Sejak 15 tahun silam, baginya uang adalah artefak yang memiliki makna dan kisah.
Tersendiri. Senangnya itu awalnya karena kita senang sejarah. Kita senang sejarah perjalanan bangsa kita.
Mulai dari kerajaan, kemudian kedatangan bangsa-bangsa Eropa, sampai kebangkitan nasional.
Revolusi dan seterusnya sampai sekarang. Kalau koleksinya sendiri dari zaman kerajaan, dari
Sriwijaya, Majapahit, itu Kediri, Jenggala, kemudian kerajaan-kerajaannya ada beberapa, itu kita punya. Tapi
Tentu nggak sangat lengkap, nggak banyak bolong-bolongnya. Kemudian.
Era VOC itu dari 16 sekian, 1640 sekian, kemudian masuk ke era
Nederland Indie, kemudian ada sedikit di situ era Inggris dan Perancis, itu juga kita koleksi. Tapi
Umumnya yang saya koleksi itu koin. Selain uang sebelum kemerdekaan, puluhan ribu uang koleksi.
Miliknya juga berasal dari pasca kemerdekaan RI 1945. Seperti uang Republik Indonesia atau ORI, ORI daerah atau
Florida dan uang yang terbit pada masa Orde Baru. Tidak hanya asal koleksi, Zulkifli pun belajar memahami.
Tentang keaslian uang yang pernah beredar di Nusantara. Untuk uang koin, keaslian uang dapat
Dilihat dari berat jenis uang, orida dari bahan kertas cetak, serta uang rupiah kertas dari benang.
Pengaman. Untuk mendapatkan koleksi uang ini, salah satu cara Zulkifli adalah mengikuti lelang. Ia pun pernah membawa pulang.
Uang koin langka Nusantara lewat lelang yang diadakan di luar negeri setelah bersaing dengan kolektor uang dari
Negara lain. Jadi ada koin VOC yang koin itu distruck dengan koin Belanda. Jadi VOC beda dengan Belanda.
Waktu itu. Itu di
Dilelang di salah satu lelang luar negeri.
Bid, apa namanya, akhirnya hammer price ketok, kita menang.
Itu akhirnya ya salah satu cara mendapatkan dan punya kepuasan batin juga.
Bisa dibawa ke Indonesia.
Pengalaman memperoleh koin VOC ini menjadi yang tidak terlupakan oleh Zulkifli.
Selain Zulkifli, terdapat numismatis lain yang mengoleksi uang Nusantara.
Hobi ini dilakukan Wisnu Baskoro sejak puluhan tahun silam.
Berawal dari ketidaksengajaan, koleksi uang miliknya yang berasal dari era Kerajaan Nusantara.
Penjajahan hingga pasca kemerdekaan seakan menggambarkan Nusantara di masa lampau.
Uang kuno ini perjalanan panjang.
Tahap ketidaksengajaan itu pertama dulu karena orang tua itu.
Sering kerian itu kalau masuk angin.
waktu itu saya masih sd tahun sekitar tujuh puluh dua tujuh puluh tiga
Ada 3 biji, begitu saya tertarik, saya ambil satu, saya minta satu.
Kemudian saya amati, dari situlah saya pertama kali mengenal.
Yang namanya koin Netherlands Indies dari Sriwijaya ya, abad 7.
Kemudian dari Aceh, Jambi, Palembang.
Banten, Cirebon, Demak.
Udah hampir semualah kerajaan-kerajaan yang ada itu.
Termasuk juga yang Borobudur, Sailendra.
Kemudian berkembang ke timur waktu itu kan pindah ya.
Mataram kuno ke Jawa Timur.
Kemudian Daha Jenggala.
Kemudian berkembang ke uang kertas, Netherlands Indies sampai
Koin Hindia Belanda menjadi yang paling diingat Wisnu.
Karena sebagai langkah awal mengoleksi uang yang pernah beredar di Nusantara.
Wisnu memperoleh ratusan ribu uang koleksinya dari berburu langsung ke sejumlah lokasi.
Seperti di kawasan Malioboro, Yogyakarta, Museum Fatahillah, dan Pasar Jatinegara, Jakarta.
Nilainya pun ada yang mencapai puluhan juta rupiah.
Selain sebagai media refleksi sejarah tanah air,
Wisnu melihat uang-uang koleksi ini sebagai potensi investasi.
Ia menyarankan jika ingin mengoleksi uang, calon numismatis lebih baik beriset terlebih dahulu mengenai sejarah Nusantara. Saya pun orang.
Begitu mengetahui uang kuno, akhirnya, wah, ini juga bisa sebagai instrumen investasi. Gitu.
Nah, bagaimana yang efektif? Tadi ilmu.
Saya sarankan adalah pegang buku yang benar, katalog misalnya.
Pelajari dari katalog dulu. Pelajari dari informasi yang ada, artikel-artikel, dari video-video yang ada di internet.
Setelah kita mengetahui, maka kita menentukan fokus. Yang bidang apa.
Sehingga kita bisa mengambil bidang tertentu supaya efektif. Yang kedua, memilih jenis apa yang cocok untuk kita koleksi.
Di tingkat harga berapa, dengan kondisi apa.
Nah, kalau dengan ilmu yang kita pelajari sebelum kita memulai, maka kita akan terhindar dari kesalahan harga, kondisi, pemalsuan. Ya.
Wisnu juga berharap sejarah mengenai uang yang pernah beredar di Indonesia dapat dipahami generasi muda.
Bagi para numismatis, uang-uang ini tidak hanya sebagai Banyak daerah-daerah.
Tukar dalam transaksi ekonomi, namun juga saksi sejarah bangsa melalui berbagai peristiwa penting.
Menjadi seorang numismatis merupakan panggilan jiwa bagi Zulkifli dan Wisnu untuk mencintai Indonesia.
Ia pun berharap koleksi uang Indonesia dapat dijaga dan dilestarikan hingga tidak jatuh ke tangan kolektor asing.
Inesa Yuniza, Andriawan, Jakarta.